Sementara itu pemirsa, di hari terakhir kunjungannya Presiden Jokowi di Papua,
Dan juga rombongan tentunya. Kemarin kita sama-sama melihat bahwa Presiden Jokowi ini menjajal.
Jalur Trans Papua ruas Wamena Mamuju.
Wah, Presiden melakukan pengecekan dengan mengendarai sepeda motor trailnya sendiri loh.
Jadi ini satu pemandangan yang tidak biasa tentu saja untuk seorang presiden.
Dengan perlengkapan seperti jaket, pelindung lutut dan siku, serta helm,
Presiden Jokowi dan rombongan mengendarai motor trail menyusuri jalan di Pegunungan Trikora di Papua.
Presiden mengendarai sepeda motor trail sepanjang 7 km di jalan yang sedang dibangun.
Presiden didampingi Panglima TNI Gatot Nurmantyo, Menteri Pekerjaan Umum Basuki Hadimuljono,
Dan Kepala Staf TNI Angkatan Darat Jenderal TNI Mulyono.
Presiden mengaku dengan menggunakan roda dua.
Terasa betul kesulitan yang dialami selama proses pembangunan.
Ruas jalan yang disusuri Presiden dan rombongan ini merupakan salah satu ruas.
Dari sekitar 4.300 km Trans Papua yang kini dalam tahap proses pembangunan.
Sepanjang 3.800 km sudah berhasil dibuka oleh pihak TNI.
Dan pada tahun 2019 mendatang diharapkan seluruh ruas jalan Trans Papua sudah dapat dilalui.